Selamat pagi, siang, sore, malam, subuh, dini hari. Jumpa lagi dengan podcast Si Paling Sport, salah
Satu podcastnya CNN Indonesia. Di episode kali ini bersama saya Avandi Wiradinata, si paling
Sport 7 dan bersama rekan saya. Saya Ikhwan, si paling sport 04. Mantap. Wan, hari ini gua semangat banget.
Kenapa tuh? Karena narsumnya nggak main-main, Wan. Siapa, Bang? Ngeri nih. Dia seorang pandit bola yang
Makin ke sini makin ke sana, pandit bola yang makin digandrungi produk-produk asik. Segala kalangan.
Masuk. Segala kalangan masuk. Langsung aja kita sambut one and only Justinus Lhaksana alias Coach Justin.
Apa kabar, Coach? Aman. Mantap. Akhirnya gue lihat lu dalam satu shot ya. Biasanya di belakang layar. Biasa di belakang layar. Siap.
Ini makasih banget Coach udah nyempetin datang di tengah kesibukan yang luar biasa padat. Gue
WhatsApp sama dia ngeri bro jadwalnya. Kayak Gadok kalau hari Jumat ada cuti bersama. Wah. Udah.
Ganjil genap nih kayaknya nih. Kan gue masih karyawan, masih harus cari duit. Oke, mantap. Jadi semua kita
Siap. Mantap. Hari ini kita akan bahas bola dari dalam negeri maupun dari
Luar negeri ya. Betul. Untuk pembuka ini ada satu pertanyaan yang sebenarnya udah lama pengen gua
Tanyain ke Coach Justin. Di beberapa kesempatan lu selalu bilang gua nggak suka sama pola permainan.
Direct football. Gue pengen tahu alasan lo apa? Apa karena lo berangkatnya dari futsal yang
Emang kolektif bertahan bareng, nyerang bareng kayak gitu. Kenapa, Coach? Gue nggak pernah bilang gue nggak suka direct football. Gue bilang semua tim itu harus.
Bermain satu dengan kapasitasnya. Tapi yang sangat penting adalah tim besar itu harus entertain.
Oke. Jadi kalau lu Stoke City main direct football ya fine fine aja, ngerti nggak? Dan gue
Nggak expect juga mereka dan gue rasa semua penonton nggak expect kalau.

Tapi gue rasa klub besar punya kewajiban moral untuk mengentertain dan sekali-sekali direct football oke lah.
Memang tambah jauh sepak bola itu kan menjadi industri. Dalam arti ya lo harus menang. Intinya adalah menang.
Cuman ya siapa yang nggak mau menang? Ya kan, gue pun juga mau menang, mau juara semua kiri kanan. Tapi kan.
Itu kan nggak realistis. Kenapa kita tidak appreciate effortnya? Satu itu. Kalau lu masuk final, kan lu.
Udah satu dari berapa puluh klub atau timnas atau apa yang bisa masuk final.
Itu kan sebuah prestasi.
Saya.
Andai lu nggak menang, ya kan? Nah, orang kita itu kan netizen Republik Wakanda ini kan taunya cuman.
Trofi, trofi, trofi. Nah, itu tugas gue untuk menginfluence, mengajarkan mereka bahwa sepak
Bola itu jauh lebih indah daripada cuman skor. Prosesnya yang kita lihat. Nah, kembali lagi soal menang.
Menang itu kan ada dasarnya, ada prosesnya. Nggak bisa lu jatuh dari langit.
Gol. Gol bisa jatuh dari langit, tapi nggak akan terjadi terus. Kalau prosesnya benar, ini bisa.
Diulang-ulang kali kayak Man City contoh ya kan. Nah, itulah setengah benar kalau bilang direct football kan, direct football lebih memanfaatkan 50-50 long ball, long ball ke.
Depan ya kan. Sekali-sekali oke, Liverpool sering melakukan itu.
Tapi sepak bola kan milik semua orang.
Kayak gue kan nonton banyak pertandingan, gak cuma Arsenal aja.
Gitu. Gitu penjelasannya.
Siap. Oke, Wan. Kita dari mana nih?
Timnas U17 ya yang lagi rame-rame, coach.
Piala Dunia U17 kita jadi tuan
Yang ramai bukan 17-nya, JIS-nya yang ramai.
Gak ada gaungnya.
Oke, sebelum masuk ke JIS, ini dulu ya.
Pemainnya dulu ya, Wan ya.
Pemainnya dulu, Coach. Kan berapa hari yang lalu Coach Bima manggil 34 nama untuk TC.
Tanggal 10 kemarin mulai kan.
Dan 6 di antaranya ini pemain diaspora.
Yang mereka tuh tersebar di belahan dunia lain.
Kalau menurut lu coach, bagaimana timnas yang notabene junior?
Manggil pemain diaspora untuk nanti nih Piala Dunia.
Ya, lu harus lihat dari dua sisi.
Harusnya ini sih agak menyedihkan.
Oke. Kenapa lu tidak bisa ambil?
Kenapa dia melakukan itu?
Karena di lokalnya nggak banyak stok.
Apakah ada liga reguler U17?
Ya kan? Kalau lu bicara, lu bandingkan dengan timnas Jerman, timnas Spanyol, Italia.
Mereka tinggal petik pemain U17 main di liga ini.
tolong kasih data u tujuh belas
Siapa rank satu, siapa dites.
Karena memang liganya dari kelompok.
Karena liga dari kelompok umur berjalan.
Nah, sekarang kan nggak ada.
Gue inget zaman gue masih ngelatih timnas futsal pertama kali 2005.
Nggak ada liga, mau ambil pemain dari mana?
Dari liga mahasiswa, dari tarkam, dari ini, dari itu.
Nah, Bima nggak jauh beda.
Pada saat dia diberikan kesempatan untuk diaspora, kenapa enggak?
Kan intinya adalah.
Kita melanggar aturan atau tidak?
Pada saat lu ada darah Indonesia dari generasi ketiga kalau nggak salah ya.
Mengalir dari kakek lo lah.
Kakek nenek lo ada darah Indonesia.
Dia lu punya hak.
Aturannya kan begitu.
Secara regulasi lu sah.
Jadi kalau sah kenapa tidak?
Bahkan pemain kayak Marek Klok nggak ada darah Indonesia, lu tinggal 5 tahun di Indonesia aja.
Lu bisa jadi orang Indonesia.
Kenapa dirubah dengan local pride, local pride itu?
Untuk gue sih agak lucu, ngerti nggak?
Karena kepentingannya pada saat lu naturalisasi sekarang di usia 17 contoh, oke.
Dia kan bisa digunakan saya umur 35 sampai dia aktif.
Iya, kalau dia bagus bisa dipakai terus.
Kalau nggak bagus kan mental sendiri.
Tersisih dengan sendirinya.
Dan timnas Indonesia apa yang dirugikan?
Jadi memang scoutingnya untuk U17 ini karena nggak ada liga kelompok.
Karena nggak ada liga kelompok umur.
Jadi ambil dari Garuda Select ada 17 kasih.
Ini ada 17 kasih.
Jadi pilihan diaspora itu sebenarnya ya pilihan yang fine fine aja, masuk akal dong ya.
Gak jauh beda sama Shin Tae-yong.
Sintayong waktu tanda tangan lu harus juara.
Tak tak tak.
Oke, sebagai pelatih diberikan beban seperti itu wajar, oke.
Terus gue dapat apa? Pemain gue mana?
Ya lo harus ambil pemain dari liga.
Pemain liga porosnya pemain luar semua.
4 tahun lalu kalau nggak salah ya.
Yang hebat-hebat pemain luar semua.
Lu cuman dikasih yang banyak stok itu winger.
Dan musim ini nambah jumlah pemain asing di satu klub ya?
5 plus 1, 6. Ya.
Itu yang salah satu kebijakan Erick Thohir yang gue kritik.
Lainnya nggak ada satu, cuman itu doang. Oke.
Terus lu sebagai Sintayong gimana?
Ya gimana gue bisa dapet pemain bagus?
Bisa kerja dengan Menpora.
Ada yang namanya Hamdan itu. Hamdan.
Ya, kebetulan gue kenal.
Terus ya beliau yang mengatur itu.
Jadi kembali lagi apa salahnya?
Sintayong boleh milih.
Sekarang tinggal Sintayong dapat apa yang dia inginkan semua kan.
Ya lu harus perform.
Untuk gue perform di timnas adalah lolos grup Piala Asia.
Karena itu nggak pernah terjadi.
Atau kalau pernah terjadi ya long time ago, gue nggak tahu.
Nah, jadi untuk gue sih selama ini untuk kepentingan timnas.
Lu tidak melanggar regulasi, apa itu local pride, local pride itu?
Nah, ini kan ada 6 pemain diaspora nih yang dipanggil.
Sementara yang diajukan dari Kemenpora melalui Pak Hamdan Hamedan itu 30 pemain diaspora.
Kalau menurut coach, ini 6 orang yang dipanggil ini masih kurang atau gimana?
Nggak bisa. Kita bertiga nggak bisa menilai itu.
Karena yang tahu hanya tim teknis dan yang mengambil keputusan itu Bima, coach Bima.
Jadi kita di sini nggak bisa ngomong ini boleh itu apa.
Gue aja gak pernah lihat pemainnya.
Namanya aja gue nggak tahu.
Dan lu juga, lu juga.
Bohong aja lu pernah lihat mereka main.
Jadi gimana kita bisa menilai? Nggak bisa.
Dan gue rasa Coach Bima tahu apa yang dia lakukan, yang dia inginkan, datengin.
Ini kan baru enam masih seleksi.
Kalau seandainya ada tiga gagal, tiga masuk, ada kemungkinan dia panggil lagi.
Dari stok yang Amidan kasih itu 30 berapa?
Jadi untuk gue sih sikon yang menguntungkan.
Indonesia U17 yang sekarang.
Yang nggak ada liga dan lain-lain.
Lu kan menimba ilmu sepak bola di Belanda ya, coach ya.
Apa hal mendasar yang lo lihat dari pembinaan usia muda di sini dengan di sana, Coach?
Jauh bumi dan langit. Bumi dan langit.
Itu tidak hanya di lapangan, juga di luar lapangan.
Gue waktu dulu ngelatih timnas itu ya biasa namanya timnas walaupun futsal pasti ada yang coba masukin kan.
Dan ya dia hebat ya.
Semua orang yang bilang hebat di mataku nggak hebat.
Jadi yang titipan-titipan itu kebanyakan justru.
Yang menurut mereka hebat.
Tapi menurut lo enggak?
Menurut gue enggak.
Juara inilah, juara turnamen kampung lah, kabupaten lah, apalah, kan keluar itu CV-nya semua.
Nah, pada saat dites enggak.
Karena di Indonesia ini punya parameter yang berbeda.
Di Indonesia ini pemain yang hebat adalah pemain yang cetak gol.
4, 5 orang. Oke.
Pada saat disuruh bermain dengan sistem.
Pada saat disuruh passing bener.
Yang dilihat hanya cetak gol, cetak gol.
Makanya kalau lu kita kenal udah berapa tahun, udah lama banget kan.
Kan gue selalu kritik.
Lu cetak gol bukan berarti lu main bagus selama 90 menit.
Itu yang lu harus lihat.
Karena kalau nggak nonton, lu mengandalkan data.
Antara terjadi pertandingan dan apa yang lu baca di data.
Shots on target belum tentu semua bahaya.
Shooting pelan ke arah keeper dianggap on target.
Nah, kembali lagi, data means nothing for me.
Nah, kenapa gue bilang beda bumi dan langit?
Di Belanda, gue umur 12 sudah ikut SSB.
Sekarang di usia hampir 56 gue masih main.
Lu bisa lihat cek di foto gue lah.
Kok passingnya kaki kiri? Kenapa?
Dari kecil kita udah dibiasa diajarin.
Dan liganya di sana ada kelompok usia mudanya.
My friend, dari usia 6 sampai 17 tahun.
Dari Agustus sampai Mei.
Dari segala jenis liga.
Kalau lu sekarang pindah ke Utrecht dengan keluarga lu, penduduk Utrecht 250 ribu, lu tinggal cari SSB yang deket rumah lu.
Gak usah jauh-jauh.
Ini anak saya masukkan SCBA.
Oke, umur berapa?
Let's say 12 tahun.
Oh, 12 tahun itu masih kelompok C.
Kelompok C itu tergantung berapa jumlahnya.
Yang bagus masuk C1, yang kurang C2, yang jelek C.

Tergantung jumlah pemainnya, oke.
Dulu dimasukin di tes.
Oke, lu bagus, lu tes di C1.
Ternyata dia jelek di C1 bisa turun ke C2.
Yang penting mereka bermain.
Dari Agustus sampai bulan Mei.
Itu namanya pembinaan.
Bukan turnamen kiri, turnamen kanan.
Itulah salah satu kritikan gue atau masukan gue ke Erick Thohir.
Tolonglah difokuskan ke Asprov.
Biar Asprov itu serentak menjalankan program pusat.
Karena Asprov ini penting untuk pembinaan.
Dari Sabang sampai Merauke.
Perpanjangan tangan PSSI.
Perpanjang tangan PSSI. Sini kebanyakan ya turnamen festival gitu ya.
Nah, jadi kembali ke pertanyaan lu.
Bedanya bumi dan langit.
Masalah orang kira kalau lu punya bakat.
Lu bisa jadi pemain pro.
Gue selalu bilang.
Gue 20 tahun tinggal di Belanda.
Untuk yang belum kenal gue ya.
tujuh puluh sembilan sampai sembilan puluh sembilan
Di Belanda itu.
Atau Indo Ambon.
Mungkin nggak sampai top.
Tapi minimal main di divisi 1.
Pemain kayak gini.
Di Indonesia itu segambreng.
Tapi kenapa nggak ada yang berhasil?
Lu kalau keturunan Irian.
Sesimpel itu kan.
Tapi kenapa mereka bisa berhasil?
Dan di sini kurang berhasil.
Di sini berangkat kan cuma sampai Liga 1.
Nah, ada yang salah.
Salah di pembinaan.
Bukan hanya bermain tiap minggu.
Ini gue kasih tau lo.
Ini contoh aja ya.
Kritik timnasnya Sintayong tahun lalu.
Mereka curhat ke temen gue yang kebetulan deket.
Kritik apa waktu itu?
Kenapa Coach Justin ngoceh?
Oh, itu sempat ramai juga tuh.
Kenapa Coach Justin ngoceh?
Marselino terakhir gue kritik juga.
Lu itu siapa?
Marselino itu pemain paling berbakat di Indonesia.
Dan gue seneng dia keluar.
Di Belgia, men.
Yang nggak ditengok oleh orang kita.
Jangan lu bertingkah.
Pemain sekarang dikritik dikit.
Inilah menunjukkan lo akan jadi hebat atau tidak.
Dari attitude lu udah kelihatan.
Tapi kalau mereka main bagus.
Gue bilang sama temen gue.
Kalau mereka bagus.
Justin yang pertama muji lu.
Gue bilang di forum terbuka.
Forum 40 orang yang diundang Erick Thohir, Pak.
Kalau Bapak bikin kesalahan.
Justin yang pertama mengkritik Pak Erick.
Tapi pada saat ini saya dukung Pak Erick.
Berarti ada persoalan utama soal mental pemain.
Semua dari smartphone.
Orang tanya ke gue kan di Just Talk member.
Apa bedanya generasi gue sama generasi sekarang?
Lu nggak punya surviving skill.
Gue dulu ke Teheran.
Nggak ada Google Map.
Gue ke Shanghai.
Tapi karena sering nyasar.
Tapi kalau nggak ada Google Map.
Nah, mental kita terlalu cepat puas.
Semua terlalu cepat. Cemen.
Dan itu yang mengatakan itu banyak.
Bukan gue doang.
Nah, harusnya pemain ini berubah.
Kalau mereka di Eropa.
Nggak secemen kayak gini loh.
Asnawi ke Korea.
Sayangnya Witan balik.
Untuk mental mereka.
Bahkan ada temen gue.
Bayar ya, bukan beasiswa.
Main bola di Spanyol.
Lu.
Gak akan jadi pemain profesional.
Tapi minimal lu kuliah di sekolah di luar.
Di Eropa Barat terutama.
Bikin mindset lu terbuka.
Bahwa lu nggak bisa dimanja.
You are not going anywhere kalau dimanja.
Nggak ada artinya sama sekali.
Itu hak lu.
Lu umur 16, 17 pun lu punya hak untuk ngomong.
Harusnya di atas itu ya.
Kita penduduk kita SEA Games itu.
Negara paling besar.
Penduduk paling banyak.
Dan kita punya budaya sepak bola yang luar biasa.
Untuk gue AFF.
Sea Games itu numpang lewat aja.
Cari jam terbang aja.
Lu nggak perlu jual.
Pintu ke Piala Dunia sudah semakin dekat.
Lu mau kayak Singapura 4 kali juara AFF nggak pernah ikut Piala Asia?
Dihajar lah gue, ya kan.
Bukan berarti gue gak appreciate.
Gue sangat appreciate apa yang dilakukan oleh tim pelatih di bawah Indra Sjafri dan pemain.
Mereka bekerja keras.
Apalagi ini di kelompok umur, bukan timnas utama.
Yang dilihat kan timnas utama.
Itu pernah juara Eropa U17.
Sekarang U21 atau U19.
Kemarin juara Eropa.
Iya, juara.
Emang ada hura-hura kayak di sini bikin konvoy.
Kagak ada, men.
Berarti juara medali SEA Games itu kalau menurut coach patut dirayakan dengan seperti itu atau?
Gak patut dirayakan sama sekali.
Patut dirayakan internal.
Karena lu harus punya kebanggaan.
Sorry, SEA Games bukan level saya.
Itu yang gue mau denger.
Mental kita belum sampai sejauh itu.
Semoga ke depan iya.
Nah, dari sisi mental, dari sisi kriteria pembinaan aja.

Mental pemain muda tadi sempat disinggung juga kan.
Nah, perbedaannya apa sih, Coach, dengan menjaga mental?
Bagi pemain internasional.
Misalnya sekarang kan lagi naik daun kayak Bellingham, Garnacho.
Mereka itu masih muda banget gitu loh.
Nah, kalau menurut coach, apa perbedaan yang paling signifikan gitu loh?
Antara pemain luar dan pemain Indonesia dalam menjaga mental dan egonya gitu.
Nggak usah dibanding pemain luar dari kecil.
Gue usia 12 tahun.
Lahir di Surabaya sampai umur 12 tahun.
Itu gue di Surabaya 12 sampai 32 tahun.
Gue di Belanda.
Oke, di Surabaya sama kayak orang anak sini.
Dimanja, ke mana mana pakai supir.
Ke mana mana ada pembantu.
Semua lu tinggal begini, lu dapat apa yang lu inginkan.
Waktu gue di Indonesia.
Bahkan gue pernah bilang di podcast gue.
Gue baru tahu.
Setahun 2 tahun terakhir gue baru tahu kalau sarang burung itu mahal.
Sarang burung walet itu ya. Sarang.
Di Surabaya gue udah kayak makan Indomie.
Jadi tiap kali makan tinggal dibikinin.
Karena lu dengan semua lu bisa dapat dengan gampangnya.
Lu nggak menghargai.
Pindah dong gue ke Belanda.
Bangun tidur, bersihin kamar lu.
Ranjang lu sendiri.
Tapi itu lo di asrama kan berarti ya?
Enggak, sama orang tua di rumah.
Nyokap gue bersihin sendiri.
Roti bikin sendiri.
Waktu SMP naik sepeda.
Waktu SD deket.
Jadi jalan kaki.
Gak ada dimanja-manjanya.
Itu dari umur 12 sehingga.
Lu umur segini.
Karena dari kecil udah ditatar.
Makanya gue sering dapat pertanyaan dari member gue.
Just Talk member.
Coach, gimana cara ngelatih mental?
Gak bisa 1, 2, 3 lu latih.
Kita lihat banyak sekali pemain yang berbakat di Eropa gagal karena mental.
Oh iya, banyak juga.
Ya itu karena mental.
Murni mental dari kecil mereka merasa hebat karena.
Salah satu tahu siapa?
Justin Kluivert itu besar di keluarga yang top.
Di mana-mana dia semua dapat yang diinginkan.
Sekarang mentalnya
Keberatan sama bapaknya kayaknya. Iya.
Yang gue lihat sekarang ya.
Siapa yang pemain muda berbakat tapi mentalnya sucks?
Kenapa tuh, Coach?
Garnacho itu sucks mentalnya.
Makanya pre-season dipakai terus.
Awal-awal masih habis itu nggak dipakai lagi sama Ten Hag.
Lu itu siapa?
Lu bukan siapa-siapa.
Dicadangin terus sama nyaris nggak main.

Apalagi pemain kita.
Baru emang lu lihat SEA Games atau AFF diakui sama FIFA?
Emang orang tahu turnamen itu?
Jangan besar kepala.
Nah, orang yang banyak tingkah.
Lu lihat dah banyak tingkah yang dulu-dulu mental semua sekarang.
Lu lihat di.
Yang usianya dulu seolah-olah hebat, hebat, hebat di usia 23, 24 mana?
Mereka nggak sadar.
Gak berani di.
Gak ada yang kritik mereka.
Gak ada yang berani kritik mereka.
Jadi kalau lu kritik istilahnya gue benci.
Justru gue selalu bilang kalau gue kritik.
Gue melihat lu ada potensi.
Oh, yang komentar itu ya?
Gue bikin video tentang Saddil.
Udah banyak virus.
Gue dalam level sekarang di mana.
Di mana pun gue siaran.
Gue peduli karena gue lihat bakat di lo, Sadil.
Kalau gue melihat lo nggak berbakat.
Kan dia bilang.
Ya kita nggak cari kebebasan. Ya.
Ya udah lu ikutin sistemnya.
Gue cuma dapat kesempatan 7, 8, 15 menit.
Lu dapat 1 menit aja lu harus buktikan.
Jangan 78 menit.
Nah, ini harus ada yang sadarkan dia.
Tapi beruntung dia di bawah Kurniawan.
Kurniawan sendiri mengalami betapa dia dulu melakukan kesalahan-kesalahan.
Dan gue kenal Kurniawan secara pribadi.
Nah, itu yang gue harap.
Bahwa Sadil itu sadar.
Ternyata gue selama ini salah ya.
Ternyata gue banyak tingkah.
Sebenarnya gue bukan siapa-siapa.
Nah, attitude ini yang harus disampaikan.
Gue tidak bisa merubah siapa pun.
Di ruang ini pun gue gak bisa.
Yang gue bisa lakukan adalah.
Kalian sudut pandang yang berbeda.
Tapi yang merubahkan diri lo sendiri.
Kalau lu nggak setuju ya udah.
Tapi at least gue sudah memberikan masukan.
Ini yang gue lakukan ke Sadil.
Gue udah berusaha.
Gue mencoba agar dia melihat dari.
Sudut pandang yang berbeda.
Kalau dia nggak setuju.
Kalau dia merasa dirinya benar.
Tapi bukan salah Sintayong.
Nah, berkaitan soal Saddil juga.
Dia angkat bicara di Instagram itu kan.
Karena komentar netizen gitu kan.
Nah, kalau menurut coach tuh.
My friend, gue mengalami itu semua.
Gimana ya gitu kan.
Serampangan atau gimana kalau komentar tuh, Coach?
Netizen di dunia seperti itu.
Bukan hanya di Indonesia.
Gue mengalami hal yang sama.
Akhirnya ujungnya kan.
Belum yang lain.
dua belas yang udah lo blok
Yang udah gue beli.
Dan gue sendiri ya.
Itu gue mengalami.
Tapi lama gue pikir.
Sekarang gue buka semua kan.
Instagram, semua komen gue buka.
Kecuali YouTube karena untuk member aja.
Yang bisa komen.
Gue buka semua.
Dari segelintir haters itu.
Lu nggak peduli dengan komen.
Lu emang waktu lu.
Waktu lu itu lu luangkan untuk hal yang positif.
Bukan untuk baca komen.
Makanya yang lebih kocak apa?
Ini Sadil levelnya Asia Indonesia.
10. Kok bisa ya?
Dia ini kan mau ke Arsenal.
Dia ngaku di.
Gue fans Arsenal dari kecil.
Gue suka Arsenal.
Mendadak dia ke Chelsea.
Karena kalah bid.
Kalah bid kan kembali ke pemain.
Debate sama Chelsea lebih tinggi daripada Barca.
Oh enggak, gue mau ke Barca.
Dia ke Barca.
Tapi kunyuk satu ini kan.
Lebih cari duit.
Itu hak lo.
Akhirnya setiap kali dia main jelek.
Dan gue kritiknya.
Gue gak pakai kata-kata kasar.
Hanya sindir doang.
Kayak gitu lah.
Kalau Chelsea kalah besar.
Eh, di blok.

Dia itu pemain profesional.
Yang dibeli dengan 100 juta euro.
Lu masih ngeladenin.
Gue kan netizen di depan dia.
Yang lo harus lakuin, lo harus fokus.
Dan kemarin ada yang screenshot lagi.
Lu kalau lari itu harusnya nggak lurus saja.
Lu harus bisa putar 360 derajat untuk menghindari.
Dijawab sama dia.
I mean, komentar kayak gitu kan nggak perlu.
Baperan juga dia berarti ya.
Dan kelihatan di lapangan kan.
Gue seumur dia, peluang-peluang yang dia dapat.
I mean, ini sebuah contoh yang tidak boleh dilakukan.
Pernah nggak lu lihat?
Gavi, Pedri itu lebih muda loh dari Modric.
Pernah nggak lu lihat mereka heboh ngurusin sosmed?
Jadi lu harus tahu bahwa kalau lu top.
Lu harus bisa terima hal hal kayak begitu.
Jadi jangan jangan.
Kesempatan lu untuk membalas cuma satu di lapangan.
Udah itu aja.
Wan, kita sekarang ke.
Tadi udah ke Eropa.
Sekalian kita ke Liga Inggris ya.
Kurang lebih sekarang tanggal.
Ya kurang lebih sebulan jelang kick off nih ya.
Mana yang masuk pengamatan lo?
Arsenal itu si ini ya.
Xhaka keluar ya.
Caka keluar ya.
Gue kalau jadi fans Arsenal ya.
Gue nggak bilang Arsenal musim lalu itu gagal sebenarnya.
Karena gue menikmati permainannya walaupun gue bukan fans Arsenal.
Jadi gue ngelihat progresnya itu menarik banget Arsenal.
Gue sih expect ada 5 pemain datang.
Jadi tiga sudah masuk.
Akan datang.
Kan ini udah gelandang udah ada Rice ya gantinya si.
Rice itu masuk untuk menggantikan Partey sebenarnya. Oke.
Atau lebih perkuat lah.
Kalau lu lihat kegagalan Arsenal di 7, 8, 9 match terakhir.
Kalau menurut gue satu benchnya lemah.
Pemain udah burn out.
Gak pernah diganti sama Arteta.
Itu aja terus yang main.
Martinelli main sekarang.
Bapuk 90 menit.
Sementara masih ada Trossard.
Tapi Trossard datangnya Januari kan ya?
Masih ada Jorginho atau apa.
Jadi dia selalu ngandelin 11 itu.
Kiwior baru 2-3 match terakhir diberi kesempatan.
Semoga Arteta belajar dari situ.
Akhirnya dia minta tiga pemain.
Dari tiga pemain ini satu cabut, Granit Xhaka.
Minimal lebih kuat benchnya.
Dia belajar dari Pep.
Kevin De Bruyne yang nyaris nggak pernah main jelek.
Biar nggak burn out, biar nggak jenuh.
Tapi ya De Bruyne dicadangin kan.
City emang kedalaman skuadnya oke.
Nah, ini yang Arsenal menuju ke sana.
Jadi jangan sampai Bukayo main terus.
Pada saat Odegaard jelek, siapa yang gantinya?
Udah berapa kali dikasih kesempatan.
Berarti itu yang menurut lu bikin Arsenal kedodoran tuh di akhir musim lalu.
Bahwa rotasinya kurang.
Sehingga pemain udah jenuh.
Bukan masalah fisik.
Dan kayaknya Arteta sadar.
Datanglah itu tiga pemain.
Sama satu killer di depan.
Tapi nggak ada killernya.
Perbedaannya bukan seperti data.
Ya lu cetak 3 gol, kebobolan 4 gol, lu kalah.
Bukan kayak gitu.
Ada faktor psikologisnya.
Kalau lu cetak satu gol.
Cetak dua gol.
Secara tidak langsung lu secara.
Psikologis udah di atas angin.
Mainnya udah lepas.
Nah, Arsenal itu susah untuk cetak.
Untuk kill the game istilah gue.
Gak bisa cetak gol ketiga, keempat.
Karena kalau itu bisa.
Mereka akan bisa cetak gol kayak City.
Walaupun sekarang juga.
Banyak gol di awal-awal.
Awal kan gak ada tekanan.
Justru nilai turnamen ini kan dari.
Match 1 sampai match 38.
Tekanan mental ini harus imbang.
Ya masih match ke 10, ke 8.
Masih nggak ada tekanan main lepas guys.
Kalah nggak ada masalah juga.
Ini kan masalah mental.
Tim lo gagal juara.
Cuma selisih 1 poin sama City.
Kayak Liverpool 2 tahun yang lalu kan.
Nah, hal-hal kayak gitu.
Semoga Arteta belajar dari kesalahannya.
Tiga musim terakhir juara.
Bakal ada yang ganggu nggak musim depan, Coach?
Siapa yang bakal ganggu kalau menurut
Karena mereka sudah memperkuat skuadnya.
Sudah ada tiga pemain datang yang sudah.
Tahun sebelumnya itu kan banyak pemain yang di.
Tusuk gigi datang.
Yang nggak perform.
Sekarang lu datengin Timber.
Yang harusnya langsung bisa perform.
Tanpa harus adaptasi.
Cuman MU kan masih banyak harus diperbaiki.
Jadi kembali ntar gue ke MU.
Nah, Arsenal ini kan.
Tiga pemain dia beli.
Jadi pembelian pemain sudah beda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Nah, kalau tiga pemain ini perform.
Baru Januari dia beli.
Dia ambil Jorginho kan.
Nah, pemain kayak gini yang dibutuhkan Arsenal.
Kalau Arsenal pun gak juara tahun lalu.
Itu kok bukan harap.
Ini kewajiban dari Arteta.
Untuk bisa bersaing sampai hari terakhir.
Nah, kalau MU lain cerita lagi.
Di masa-masa terakhir.
Ini MU 10 orang harus diganti.
Atau cadangan lah.
Karena dia murah.
Jadi orang bisa terima.
Malaysia butuh waktu.
Yang lain kan main semua.
Bahkan Martinez dibilang.
Salah satu defender.
Mungkin defender terbaik di EPL.
Ini kan butuh pemain lagi.
Dia beli.
Kenapa dia beli Mason Mount?
Dan dia mau main sistem Ajax.
Yaitu tanpa playmaker.
Di mana dia punya pilihan.
Bisa bermain dengan dua attacking midfield.
Bisa juga Bruno digeser ke kanan.
Mason Mount di belakang.
Bisa juga kan?
Karena Weghorst sudah cabut.
Jadi dengan datangnya Messi.
Mount, Erik ten.
Punya beberapa pilihan.
De Gea nggak diperpanjang.
Atau diperpanjang, diberi offer.
Tapi De Gea menolak.
Kemungkinan besar Onana.
Ini sudah gue prediksi.
Mason Mount, Onana datang sesuai dengan budgetnya.
Bisa nggak lu datengin pemain lain?
Karena Erik ten Hag jelas-jelas minta lima pemain.
Nggak ada yang mau beli.
Siapa membeli?
Ya masih katanya semua kan?
Dibanding Mas Rizal yang mending Højlund.
Tapi ya dia butuh striker.
Tapi duitnya dari mana?
Beda kalau sekarang Qatar.

Kalau perlu lu pinjam duit dulu lah.
Ntar sama Qatar dilunasin.
Duitnya gue nggak tahu ada atau enggak.
Cuman yang jelas.
Squad kayak ini.
Cuma bisa bersaing doang empat besar.
Kalau fans MU main.
Tiap tahun denger ya.
Fans Tsunami Trophy ini kan udah kena PHP bertahun-tahun.
Nah, kalau seandainya datang 3-4 pemain yang sepadan.
Bisa bersaing lah.
Jadi MU ya kita tunggu.
Apa yang terjadi ke depannya.
Dalam sampai 1 September.
Artinya mereka nggak main 4-3.
Tapi sudah kelihatan.
Berapa match sebelum selesai.
Karena TA defense-nya itu jelek.
Semua orang juga bisa lihat.
Cuman apakah itu cukup?
Belakang kan amburadul.
Van Dijk yang terbaik aja jelek mainnya.
Asumsi dia main musim ini baik.
Joe Matip sama Joe Gomez itu pemain hebat apa?
Belum Robertson yang underperform.
Tsimikas nggak bisa meng cover.
Ta digeser tengah.
Lu butuh bek kanan lagi.
Yang diincar Timber.
Belum ada yang datang.
Hendo untuk gue sudah selesai karirnya.
Lu kehilangan Oxlade, Keita, Hendo.
Ya lu butuh pemain kreatif lagi.
Gue pernah lihat dia beberapa kali main di Champions League dengan Red Bull, dengan timnasnya.
Ya biasa aja.
Tapi ya kalau masih muda 22 tahun artinya dia butuh waktu.
Jadi era emasnya Mane, Salah, Firmino itu udah selesai.
Jadi harus build up dari baru lagi.
Luis Diaz is promising untuk gue.
Jota nggak yakin gue.
Ya kita lihat ke depannya seperti apa.
Tapi yang jelas Liverpool butuh pemain kreatif.
Tadi nyinggung Firmino.
Dia ke Arab.
Kita kebetulan Liga Arab juga makin.
Gila ya.
Menurut lo ini.
Carragher kan ngeritik ya.
Ini sport washing juga.
Karena dia mau memperbaiki Citranya. Citranya ya.
Pakailah itu tameng Liga Arab.
Tapi ada sisi positifnya nggak sih, Coach?
Ya perkembangan industri bola di sana.
Arab kan kita.
Sebelumnya liganya ya biasa aja.
Walaupun timnasnya oke gitu kan.
Gue nggak ngelihat salahnya apa.
Dari apa yang dilakukan oleh Arab.
Yang dilakukan oleh Arab pernah dilakukan oleh Cina.
Bukan Oscar aja.
Nggak lama karena sistemnya beda.
Itu yang punya klub adalah.
Pemerintah bilang.
Kalau lu invest di sepak bola,
Gue subsidi perusahaan lo.
Nah, itu mereka lakukan.
Bukan karena mereka cinta suka bola.
Itu maunya presiden.
Tapi klub-klub itu cuma mau subsidi dari pemerintah.
Biar dia bisa beli pemain.
Nah, itu yang terjadi.
Jadi dasarnya niatnya udah nggak bener.
Pada saat pemerintah Cina melihat ini tidak berhasil.
Udah lewat semua.
Kelar dah tuh.
Arab MBS punya empat klub. Oke. Ini yang punya negara loh. Yang punya duit. Disuplai.
Emang. Al Nassr, lu mau ganti siapa? Ronaldo, oke, Ronaldo. Apa lagi? Brozovic sekarang. Brozovic, oke, gue kasih.
Al Ittihad, kemudian siapa? Benzema. Oke, Kante gue kasih, ambil satu Jota. Al apalah itulah dikasih.
Juga. Karena tujuannya untuk niatnya itu udah lebih baik daripada Cina. Oke. Dan duitnya nggak
Ada serinya dan yang pegang duit satu. Karena bukan sistem subsidi, bukan semua, enggak. Empat.
Klub aja yang beli kan? Ya kecuali Al Ettifaq atau apa yang beli Gerrard. Iya.
Ya kan, itu pelatih itu mungkin orang kaya juga duitnya, tapi nggak.
Nggak pegang, nggak sekaya si MBS. Tujuannya apa? 2020 2030 mereka mundur. World Cup. World Cup.
Tuan rumah. Mereka calonkan diri ke 2034. Waktunya lebih panjang. 10 tahun. 10 tahun ini mereka harus.
Dikasih 10 ya 10 11 tahun, kasih waktu untuk.
Mengangkat image-nya. Image Saudi Arabia yang di mata beberapa organisasi di barat negatif. Dimulai dengan
Beli Newcastle. Ini udah beli empat kan. Newcastle itu sama kayak Qatar beli PSG, corongnya Saudi untuk.
Mengangkat citranya. Maka dari itu mereka nggak jor-joran, nggak langgar financial fair play. Itu.
IPL mau dibeli bisa aja, ngerti nggak? Kasarnya begitu. Tapi enggak, udah santai aja. Pelan-pelan. Kenapa? Karena belum terlalu banyak sponsor masuk dari Saudi sehingga.
Kalau mereka jor-joran kena financial fair play. Nah, sementara City sudah banyak masuk sehingga mereka
Bisa beli. Begitu pula juga PSG. PSG jor-joran nggak perform juga kalau lu nggak punya manajemen yang
Bagus. City bagus karena CEO dan dirteknya itu sinkron dengan pelatihnya. Oke. Kembali lagi ke Arab.
Untuk pencitraan sebenarnya, tapi apa salahnya? Siapa yang dirugikan? Nggak ada. Apakah semua pemain
Eropa mau ke Arab? Enggak. Wilfried saja nolak. Ya kan? Messi juga ke Miami ya kan. Ya, Messi dan Busquets dan lain.
Nolak juga. Ini kan kembali lagi ya, kembali ke pemainnya. Lu boleh nawarin gede, Ronaldo ambil.
Benzema ambil itu kan bisa dibilang pemain yang gak lama lagi dalam karirnya. Yang tujuannya cari.
Duit. Ziyech nggak berhasil, nggak gagal juga karena digaji terlalu kecil. Oke, jadi nggak.
Semua berhasil. Nah, untuk gue sih terus apa salahnya? Mau dia ke Cina, mau ke Inter Miami.
Atau ke Al Nassr ya sama aja kan. Dia keluar dari Eropa. Nah, terus komplainnya di mana? Nggak paham.
Itu sirik aja itu yang komplain-komplain gitu.
Tadi ada yang ketinggalan nih dari.
Liga Inggris. Kenapa tuh? Soal kemarin Haaland tuh top skor ya. Top skor. Ya. Si manusia robot itu.
Dia bakal masih ini nggak, Coach, musim depan nih bakalan lo lihat bakal masih gila nggak sih? Masih. Masih ya. Siapa yang
Yang kira-kira bisa deketin levelnya dia sekarang saat ini? Mbappe. Mbappe ya. Harus ke Liga.
Inggris dong. Gue selalu bilang hanya dua pemain yang bisa main di semua liga. Haaland, Mbappe. Haaland, Mbappe. Tapi Mbappe kemarin udah di
Sama PSG ya, lo perpanjang kontrak atau.
Lu punya kontrak setahun. Lu di CNN punya kontrak sampai lu pensiun kan? Iya kan? Lu kan permanen.
Emang lu nggak bisa keluar? Ya bisa-bisa aja. Bisa aja. Dengan one month, 2 month notice, lu bisa keluar kan?
Nah, masa pemain nggak bisa? Pemain kan punya hak juga. Ini kalau keras lawan keras, Mbappe yang menang.
Mbappe yang menang. Cuman menurut gue lagi ada opsi ketiga. Apa tuh? Solusinya apa? PSG keras mau.
Jual 200 juta tahun ini. Mbappe keras nggak mau keluar, tahun depan gratis biar dapat signing.
Fee 100 juta. Opsi ketiga, artinya kedua pihak melakukan toleransi, yaitu Mbappe perpanjang.
Kontrak setahun, tahun depan.
Dia pergi dengan 40-50 juta. Win-win. Win-win. Jadi dia stay setahun di PSG, tahun depan dia ke
Madrid, tapi nggak dengan nilai 200 juta. PSG happy, masih main setahun, dapat duit, fansnya juga happy.
Mbappe juga nggak dihujat dan lain-lain. Tapi Mbappe 40 juta, gua kalau jadi PSG gua nggak happy sih kok. Loh.
Sekarang lu beli Haaland, emang Haaland berapa?
Haaland sekitar 60-an. 60. 60 doang. 60 itu seharga Fred. Fred yang pemain MU itu. Udah ke mana tuh orang tuh? Itu 60 harganya.
Ente nih yang cepet. Kenapa bisa beli 60? Karena dalam release clause-nya kalau gue 33 tahun bermain.
Di Dortmund, gue boleh di tahun ketiga keluar dengan 60 juta. Dimanfaatkan oleh City. Harusnya Munchen yang
Salihamidzic sama Oliver Kahn dipecat. Oke, sekarang.
Incer Kane yang harganya 80 ke 100.
Mbappe menang. Tapi konsekuensinya lu dihujat satu Paris lu. Sekarang aja udah mulai bergejolak. Iya.
Lu dihujat sekarang, apalagi dia ini tolol juga nih Mbappe. Keluarkan statement-statement di
Press conference internal PSG lagi tidak solid, ada perpecahan di dalam, bla bla bla. Lu kan menjelek-jelekan.
Klub, lu gigit tangan yang kasih lu makan. Kayak Ronaldo waktu itu kan. Iya, kayak Ronaldo waktu itu. Akhirnya 6 pemain komplain.
Atau ini cara dia untuk bisa keluar lebih murah. Mbappe ini matre banget dan gak ada salahnya.
Juga nggak ada salahnya dia matre karena dia tahu bargaining posisi gue kuat. Jadi gue manfaatkannya.
Semua duit. Jadi nggak ada salahnya sama sekali apa yang dilakukan oleh Mbappe, tapi tujuannya duit.
Yaitu signing fee. Gue gratis dapat signing fee bagus. Nah, tahun depan kan nih gue lagi asumsi.
Both party goes untuk opsi ketiga. Nasser bilang, oke lah, lu stay setahun, lu keluar dengan 45 juta.
Mbappe oke, Mbappe ngomong dulu sama Madrid. Eh Drid, Drid, tahun depan gue ke lu 40 50, tapi gue minta
Signing fee 70 ya. Udah nggak usah cepek lah, 70 aja oke. Madrid bilang oke, ya udah kita deal.
Udah caranya seperti ini, SOP-nya seperti ini. Lobby, lobby, lobby, lobby. Udah gitu doang. Iya. Siapa sih yang bisa
Gaji Mbappe kalau nggak City, Nggak ada. Madrid ya kan? Nggak, City pun nggak bisa. City nggak bisa ya. Kan kena financial fair play juga. Wong mereka ada.
Kasus 150 financial breach yang diduga melanggar itu. Oke. Nggak kerasa ya. Nggak kerasa kita udah ngobrol banyak.
Ketemu Coach Justin dari U17 sampai jelang Liga Liga Top Eropa musim depan. Makasih banyak ya, Coach, kesempatannya di tengah kesibukannya datang ke sini. Sama-sama. Makasih untuk makan siangnya.
Semoga kita bisa ketemu lagi di kesempatan-kesempatan berikutnya. Semoga. Oke, demikian.
Podcast Si Paling Sport edisi kali ini bersama saya Avandi dan rekan saya Ikhwan. Ikhwan.
Di podcast Si Paling Sport CNN Indonesia. Sampai jumpa lagi. Selamat tinggal.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih? Dan apa? Nah nih, waktu itu aku mau belanja baju.
Ternyata mungkin akunnya fake ya. Pernah kali ya, Mas, soalnya pernahnya tuh datang barang tapi.
Sebenarnya saya yakin saya nggak pesen sih. Diterima oleh siapa nih, Pak? Izin foto ya.
Di era yang sudah serba digital ini, sejatinya hidup kita sudah semakin mudah, termasuk untuk
Urusan belanja. Tinggal ambil gawai, buka aplikasi marketplace, pilih, pesan, lalu bayar. Permisi, paket.
Nah, suara itu tentu adalah suara yang sudah tidak asing lagi kan?
Bapak Mardika. Iya betul. Silakan, Pak. Oh, paket ya? Iya. Oke, terima kasih, Mas. Iya, sama-sama. Tapi
Tahukah Anda, di balik segala kemudahan ini ada celah kejahatan, penipuan berkedok belanja online.
Yang kerap dimanfaatkan oleh pihak tidak bertanggung jawab. Ya, ayo buka unboxing. Seperti yang satu ini, dia
Hati beli perangkat elektronik yang datang sebungkus garam.
Sementara Yura Yunita, pelantun lagu Dunia Tipu-Tipu, justru kena tipu setelah berbelanja online.
Gitu. Di deskripsinya tertulis, jelas-jelas tertulis 150 cm. Yang datang.
Ini tipu-tipu apa gimana? Emang kalau mau belanja online harus di tempat yang terpercaya biar nggak kejadian lagi kayak gini. Seorang wanita juga membuat utas di jejaring sosial X lantaran menjadi korban transaksi fiktif.
Di salah satu aplikasi lokapasar daring alias e-commerce. Ia mengaku membeli ponsel seharga
Juta rupiah, namun setelah dibuka paketnya berisi sebongkah batu.
Guys, kalian hati-hati ya nerima COD-an nih. Aku baru banget kena tipu. Selain itu, ada pula modus.
Penipuan lewat skema cash on delivery atau biasa disebut COD yang menimpa seorang konten.
Kreator asal Bekasi, Jawa Barat. Ia tak pernah merasa membeli sesuatu, tetapi dikirimi paket.
Lewat COD yang harus ia bayar saat barang diterima. Terus kadang adik aku juga.
Ngebayar karena aku nggak sempat untuk ngebayar-bayar seperti itu. Kalian tahu ini ada dua paket.
Datang berturut-turut. Pertama isinya gelang, aku memang nggak buka langsung. Terus kedua isinya
Kosong. Dua-duanya ini COD nih, bentuknya seperti ini nih. Nuwun. Kalih Mas Bagus Satria nggih. Modus serupa dialami oleh pria asal Malang.
Jawa Timur. Video ini diunggah ke jejaring media sosial TikTok oleh seorang kurir bernama Bagus.
Tahu sampean merasa ada transaksi apa enggak? Nggak ada. Enggak ada sama sekali. Nah, ini ada paketan. Aku makanya dari awal istilahnya.
Menanyakan dulu nih. Ini ada paketan seharga 150.000 yang kemungkinan isinya sandal. Ya.
Berarti sama sekali nggak ada transaksi ya? Nggak ada transaksi. Sama sekali nggak ada orderan ya? Jenis paket seperti
Ini sudah datang berapa kali atau sudah pernah datang atau belum? Udah keempat kali ini. Keempat kali.
Malan, jenis paket seperti ini. Sama. Ada yang dibayar atau enggak, Mas? Ada satu kali. Apa itu sih kalau boleh tahu? Sandal. Sandal. Iya.
Ada sandalnya, Mas.
Sandalnya ini, Mas, ya.
Oh, ini sandal. Oke.
Kalau penipuan COD dengan sandal gunung seperti ini, saya juga pernah alami.
Beberapa waktu lalu, salah satu pedagang di platform jual beli online berbasis sosial media.
Mengirimkan paket berisi sandal gunung dan mengharuskan saya membayarnya sebesar Rp150.000.
Padahal saya maupun anggota keluarga lain di rumah tidak ada satupun yang merasa melakukan transaksi.
Tapi anehnya, nama, alamat, dan nomor telepon saya tertera dalam resi pengiriman dan semuanya akurat.
Pertanyaannya, apakah modus penipuan lewat skema COD ini dilakukan secara mandiri oleh oknum pedagang?
Atau bersindikat dengan misalnya petugas dari jasa pengiriman.
Saya coba mencari tahu dari sudut pandang para kurir.
Ini adalah salah satu gerai perusahaan ekspedisi tempat di mana paket-paket yang Anda beli.
Baik dari marketplace, online shop, atau apa pun itu disortir terlebih dahulu di sini.
Nah, kurir akan memilah-milah nih paket sesuai dengan area atau wilayah tempat pengiriman yang akan mereka kirimkan.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang.
Udah berapa lama jadi kurir? Kurang.
Lebih ada 4 tahun.
Udah 4 tahun.
Wah, ini mau ngirim ke daerah mana nih?
Ini kita pengirimannya untuk daerah Kuningan, Epicentro. Nah,
Biasanya kalau kita bicara soal penipuan belanja online yang Mas tahu dari sudut pandang kurir itu biasanya apa aja sih, Mas?
Biasanya di sistem COD sih.
Kalau sistem COD kadang ada barang yang tidak sesuai sama yang dibeli sama konsumen.
Dipesan tetap dipesan, tetapi barangnya tidak sesuai yang dikirim oleh seller ke konsumen yang beli.
Biasanya kalau situasi begitu kita konfirmasi dulu ke

Jika YBS-nya minta dibuka, kita tidak bisa karena ada barang, ada uang.
Kalau barangnya sudah dibayar, itu kalau langsung komplainnya ke pihak sellernya.
Karena kita bisa ngasih reason, alasan supaya barang itu balik lagi ke sellernya.
Kurir sebetulnya bisa mengidentifikasi paket-paket bermasalah.
Biasanya kalau kurir itu identifikasinya biasanya dari alamatnya dulu gitu.
Kalau ketika emang si seller itu mencantumkan nominal harga di paket COD-nya gitu.
Kita bisa lihat dari paling lebih kayak visual aja gitu.
Lebih visual dengan barang yang tercantum sama seller, handphone.
Tapi harga nominalnya itu tidak lazim.
Jadi dari kita sih kurir cuma lihat dari situ aja sih.
Setelah itu kalau misalkan memang dari si yang bersangkutannya tidak merasa pesan, ya udah.
Kita biasanya kita akan retur paketnya.
Kita kembalikan ke gudang.
Dan kita informasikan ke koordinator atau kepala kurir di gudang.
Kalau paket ini istilahnya bermasalah, YBS tidak merasa pesan paket.
Banyaknya kasus penipuan belanja online juga merugikan pelaku usaha jual beli daring.
Menurut salah satu pedagang yang menjual aksesoris di kawasan Jakarta Barat,
Penjual nakal merusak reputasi yang susah payah dibangun para pengusaha ini.
Payment. Terus info yang gitu, langsung di order ya Beb ya.
Mau boleh banget, mau minta rekomendasiin jedai juga boleh.
Mau minta rekomendasi jeda atau mau langsung tanya-tanya, boleh langsung klik tanya.
Dan untuk membangun reputasi itu pastinya butuh waktu.
Pastinya butuh tim tadi yang saya udah jelasin, dan pastinya juga ada salah satu poin.
Customer ini butuh diyakinkan lebih melalui digital ataupun platform.
Nah, live streaming ini adalah decision making yang ditujukan untuk customer saat dia memutuskan belanja ini.
Karena mungkin sebelumnya punya pengalaman.
Duh, nggak sesuai nih sama fotonya.
Ternyata di foto besar, nggak taunya kecil.
Nah, dengan adanya fitur live streaming ini membantu kita sebenarnya sebagai seller.
Dan juga membantu para buyer untuk mendapatkan barang yang sesuai dengan ekspektasi ataupun yang sedang ditayangkan.
Meski demikian, Asosiasi E-Commerce Indonesia, IDEA, tetap mendorong masyarakat tidak takut untuk berbelanja secara daring via platform marketplace.
Idea menjamin dana yang dikeluarkan oleh pembeli aman sekalipun terindikasi menjadi korban penipuan.
Jadi memang dari sisi platform itu terus menjaga keamanannya secara holistik end to end-nya, Mas.
Jadi apabila terjadi isu dan fraud, semua pembelian yang terjadi di dalam platform pasti diantisipasi dalam waktu 1 kali 24 jam gitu.
Jadi memang kita selalu mendorong konsumen untuk belanja di platform e-commerce karena seluruh dana dan lainnya itu menjadi tanggung jawab platform jika memang sellernya itu seller nakal ibaratnya.
Celah penipuan belanja online lainnya juga banyak.
Terjadi di luar lingkup marketplace. Oknum pedagang nakal juga kerap menjalankan.
Aksinya di aplikasi media sosial seperti Facebook, X, Instagram.
Sama seperti di marketplace. Hal ini dialami salah satu karyawan.
Instagram, maupun lewat nomor WA.
Namun, yang bersangkutan ternyata sudah memblokir nomor saya.
Sampai saat ini barang belum dikirim, uang saya juga tidak kembali.
Keluhan serupa dengan beragam modus berbeda banyak dialami konsumen.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih? Dan apa?
Waktu itu aku mau belanja baju, ternyata mungkin akunnya fake ya.
Bajunya nggak kekirim, aku udah transfer uang.
Pernah nggak merasa tertipu gitu, apa pun itu bentuknya, pernah nggak apa tuh?
Pernah sih, paling nggak sesuai barangnya sama harganya.
Jadi di platform misalnya harganya berapa, terus yang datang ternyata kualitasnya jelek gitu.
Terus kurang juga, jadi nggak sesuai.
Misalnya pesan kuantitinya dua, ternyata yang dikirim cuma satu.
Aku pernah ketipu, aku beli baju buat santai gitu.
Tapi ternyata yang datang tuh bajunya ukurannya kayak ukuran bayi.
Cuma benar-benar segini doang sih.
Itu sampai nggak muat dan
Pernah kali ya, Mas?
Soalnya pernahnya tuh datang barang, tapi sebenarnya saya yakin saya nggak pesen sih.
Jadi awalnya bingung kan, karena itu COD.
Terus sempet kayak, aduh apa bayar apa gimana?
Kayak kan nggak pernah kayak gitu gitu kan.
Jadi kayak, aduh bayar apa gimana ya, kasihan juga sama kurirnya.
Tapi akhirnya pas kurirnya juga baik bilang.
Bu, kalau emang nggak pesen nggak apa-apa Bu, nggak usah dibayar gitu.
Jadi modusnya tuh gini.
Saya beli sudah.
Biasa kan kirim uang.
Saya biasa udah kirim orang.
Ternyata barang nggak sampai-sampai.
Pas tiba-tiba saya ditelepon, dia bilang dari kantor pajak.
Barang itu belum dibayar pajaknya.
Jadi kalau saya mau ambil barang, saya harus ke bayar pajaknya dulu.
Baru bareng kirim, dia bilang gitu.
Atau saya harus datang sendiri gitu.
Kata teman, kamu baca di TikTok kemarin juga ada yang kasusnya kayak begitu.
Saya sempat beberapa kali ditelepon.
Saya pikir, wah ini kayaknya udah modus ya.
Titip online.
Utang. Jadi untuk bayar utang sama.
Biasanya main apa? Biasanya main apa?
yang berbayar utang
Di online slot. Udah berapa lama? Udah berapa lama?
dia tanya main apa
percampur main apa
2000.

ngetekan buat berapa lama
ngetekan buat berapa lama
Aku

Kecanduan bermain judi slot.
Seorang wanita asal Cilacap, Jawa Tengah.
Mencoba menutup kerugiannya.
Dengan melancarkan penipuan.
Jika dikalkulasi sejak 2020 hingga September 2021.
Tersangka berinisial TDR ini.
Meraup hingga 800 juta rupiah.
Dari 200 orang korbannya.
Mantap.
Ada juga yang
Bagus.
untuk di online
untuk apa pak
Jadi untuk
untuk bayar utang
Lama dia main.
Ketangguhan apa itu, Mbak?
Udah kecanduan berapa lama?
Di online.
Wanita 24 tahun ini menjalankan aksinya.
Dengan cara berpura.
Wara menjadi pedagang berbagai macam barang yang ia jajakan di media sosial.
Dia awalnya dia melihat di Facebook media, kemudian dilihat ada beberapa postingan-postingan.
Yang banyak komentar terkait jual beli, terus dia masuk situ.
Dia seolah-olah bahwa dia adalah sebagai si pemilik barang itu.
Kemudian selepas ada deal, dia komunikasi langsung dan dia menyerahkan nomor rekening untuk pembayaran.
Dia masuk menggunakan media-media Facebook milik orang lain itu.
Belanja daring memang sudah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari bagi hampir separuh masyarakat Indonesia.
Data Statistika Market Insight menunjukkan jumlah pengguna e-commerce di Indonesia.
178 juta orang pada 2021.
Dengan nilai transaksi yang sangat tinggi, yakni lebih dari 476 triliun rupiah pada tahun yang sama.
Akan tetapi tingginya transaksi jual beli secara daring ini juga disertai dengan banyaknya korban yang terjerat penipuan.
4 dari 5 orang yang saya temui di wilayah Jakarta saja menyatakan
Hal ini sebenarnya tidak mengherankan.
Kementerian Komunikasi dan Informatika punya data yang mencengangkan.
Sepanjang 2022 hingga September 2023 saja, tercatat ada lebih dari 400 ribu laporan terkait dengan transaksi penipuan belanja online.
Jumlah itu dipastikan lebih sedikit daripada fakta asli di lapangan.
Mengingat untuk transaksi dengan nominal kecil cenderung
Yang paling banyak penipuan di e-commerce.
Itu ada sekitar 400 ribu.
Semuanya, hampir semuanya itu seperti itu.
Jadi ketika transfer yang datang nggak sesuai.
Kemudian begitu transfer, diblok sama yang penjualnya.
Banyak sekali modus-modus yang memang beragam.
Laporan-laporan tersebut kita terima dan kita verifikasi.
yang pertama kemudian verifikasinya dari apa dari dua alat bukti
Verifikasinya dari apa? Dari dua alat bukti.
Jadi yang pertama, bukti percakapan.
Nah, bukti percakapan ini harus ada menjelaskan transfer ke rekening tertentu.
Nah itu yang kedua, buktinya.
Ketika bukti tersebut sudah terpenuhi, kita verifikasi, masyarakat bisa ngecek.
Oh, laporan saya udah sejauh mana.
Apakah sedang dalam tahap verifikasi atau sudah pengajuan blokir ke bank.
Dalam fitur yang bisa diakses melalui situs cekrekening.id.
Anda dapat memeriksa nomor rekening tujuan untuk mengetahui apakah rekening tersebut pernah masuk daftar hitam atau pernah dilaporkan sebagai nomor rekening bermasalah.
Ada beberapa faktor yang membuat penipuan belanja online ini masih banyak terjadi.
Salah satunya karena faktor mudahnya data pribadi kita dicuri.
Di aplikasi Telegram, saya bisa dengan mudah menemukan forum jual beli data pribadi.
Bahkan dengan harga yang sangat murah, yaitu mulai dari Rp50.000 saja.
Pada aplikasi yang sama, ada pula forum jual beli akun marketplace dengan rating tinggi dan juga ulasan positif dari para penggunanya.
Rating dan juga ulasan ini menjadi aspek yang penting bagi para pembeli untuk menilai reputasi penjual sebelum memutuskan check out keranjang belanja online-nya.
Order fiktif ini kan butuh korban, butuh datanya korban, alamatnya, namanya, nomor HP-nya.
Nah, ini mereka dapatnya dari mana? Itu tadi dari data-data hasil hacking misalnya.
Hasil dari kebocoran data yang sudah terjadi banyak di Indonesia.
Misalnya di Tokopedia itu kan tahun 2020 ya, bulan Mei kalau tidak salah, itu kan terungkap.
Juta data user Tokopedia itu bocor ke internet.
Kita bisa download 28 giga, 91 juta data, dan itu valid.
Data saya juga ada, data teman-teman ada, seperti itu.
Nah, jadi kalau si pelaku kejahatan ini mendapatkan data itu,
Yang 28 giga aja dari datanya Tokopedia.
Dia udah punya 91 juta calon korban.
Yang dia, ya itu tadi dengan modus baru.
Jadi korban-korban ini tidak memesan ya.
Dia tinggal buka online shop di platform entah Tokopedia, entah Shopee, entah TikTok Shop yang
Yang pasti adalah platform ini menyediakan pembayaran COD.
Nah, jadi dengan order fiktif ini, si seller misalnya dia target sehari bisa kirim 100 orderan fiktif.
Nah, ini kan pasti ada korban yang terjebak.
Jika mengacu pasal 67 ayat 1 Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Tindakan mengumpulkan data pribadi dengan maksud menguntungkan diri sendiri atau orang lain.
Dapat dipidana penjara paling lama 5 tahun atau denda hingga 5 miliar rupiah.
Namun faktanya praktik seperti ini tetap marak terjadi.
Lagi-lagi, konsumen jadi pihak yang tidak bisa berbuat banyak.
Ada fakta bahwa 3 jam 18 menit masyarakat Indonesia menghabiskan rata-rata sehari dalam menggunakan internet.
Nah, kejahatan-kejahatan seperti kebocoran data, phishing, ransomware, serangan-serangan cyber yang bersifat teknis.
Itu juga mulai meningkat seiring peningkatan penggunaan internet di dalam.
Dari Ekspedisi sebetulnya tidak ada tools yang bisa menyebabkan menghindari atas kebocoran data tersebut.
Kalau data di Resi, jadi pihak SiCepat pun sebetulnya tidak memiliki data pelanggan, jadi data pembeli ya.
Jadi misalnya ada yang membeli di satu marketplace, dia kan harus mengisi data dengan lengkap.
Nah, kemudian data itu sendiri dikirimkan hanya berupa alamat.
Biasanya untuk nomor telepon ada XX-nya.
Jadi pihak ekspedisi sebetulnya juga tidak memiliki data lengkap si pembeli.
nah kemudian data itu sendiri dikirimkan hanya berupa alamat biasanya untuk nomor telepon ada xx nya
Sejak dari 2022, kita sudah tidak dapat informasi data detail, baik itu nama, kontak.
WhatsApp, alamat, dan itu semua udah di hide.
Artinya kita tidak ada akses untuk menjangkau lebih detail karena
Semuanya udah diprotek oleh marketplace-nya. Itu yang pertama. Terus yang kedua,
Data kita apakah
Gampang ditemukan, baik lagi. Tadi.
Dari sisi marketplace udah protect.
Dalam konteks data pribadi buyer sudah di hide. Dan dari segi penempelan resi.
Ataupun label yang ada di dalam paket.
Itu juga sudah tidak mencantumkan nomor telepon.
Jadi yang tertera hanyalah alamat dan juga nama.
Lantas apa saja langkah antisipasi yang bisa Anda lakukan?
Sebelum berbelanja online?
Pertama, upayakan berbelanja daring menggunakan rekening bersama.
Jika pembayaran harus ditujukan ke rekening pribadi pedagang,
Periksa dulu rekening tersebut.
Salah satu caranya menggunakan fitur cek rekening.
Yang disediakan oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Pembeli dan penjual juga bisa mengecek informasi selain data barang yang akan dibeli.
Kalau aku pasti di review, tapi nggak cuma review bagus.
Lebih ke review yang jelek.

Misalnya di belanja online ada opsi pilihan filter reviewnya.
Bintang 1, bintang 5.
Kalau aku biasanya selalu ngelihat bintang satunya gitu.
Misalnya kalau banyak, banyak masalahnya di mana.
Gitu kan. Jadi lebih ngelihat ke reviewnya dan ke tokonya juga pasti.
Kayak berapa banyak barang yang mereka udah jual.
Dan apa review atau nilai dari tokonya kurang lebih sih.
Karena dari marketplace pun.
Yang saya tahu sekarang juga sudah memunculkan fitur asuransi.

Yang mana kalau ternyata barang kita rusak atau hilang saat di perjalanan.
Kita mendapatkan klaim dari asuransi tersebut.
Jadi itu ada fitur tambahan juga untuk kenyamanan.
Baik itu dari kenyamanan seller ataupun buyer.
Sehingga meminimalisir, mitigasi resiko yang akan muncul.
Dari sisi pengguna juga harus paham bagaimana aman dan nyaman belanja online-nya.
Jadi tidak memberikan data pribadi, tidak memberikan kode OTP.
Terus credential dan lain-lain tuh udah mutlak hukumnya.

Kita juga harus teredukasi, tidak mudah dengan percaya harga promosi.
Ataupun harga yang banting-banting harga dan lain-lain gitu.
Karena jika memang timbulnya kecurigaan dari konsumen.
Konsumen mengadu ataupun dari sisi platform nih kayaknya ada seller yang nakal.
Sekarang itu pemerintah adalah pemilik aset properti terbesar.
Di ring satu.
Tamrin Sudirman.
Ini kan pertanyaannya apakah kemungkinan terjadi ruislag atau tukar guling atau bagaimana untuk pengelolaan itu. Nah.
Harus ada skala prioritas pertama ini.
Pertama sebelum sampai kepada bangunan bangunan itu, awalnya itu untuk infrastruktur dasar.
Itu yang harus dibangun lebih dulu.
Jalan, air, sampah, drenase, dan semuanya.
Baru ketika ini di awal sudah terbentuk, ini kayak model Kasiba lah.
Kawasan siap bangun.
Maka harus ada skala prioritas.
Sampai tahun 2024 sebagai tahap di mana presiden akan merencanakan pindah ke situ.
Mana yang harus dibangun lebih dulu?
Berapa besar biaya untuk situ?
Dari angka 460 triliun pasti ada skala prioritas untuk 5 tahun pertama.
Nah, baru nanti sisanya itu.
Untuk tahap awal, kalaupun ngajak pengembang, dia akan nunggu.
Dia akan melihat ramai atau tidak.
Pengembang-pengembang ini sekarang lebih banyak menunggu di kota-kota utama.
Mungkin ada bilang kita rapatnya di sini aja.
Di sini rame misalkan.
Tapi menurut saya ada masa transisi ketika kota utama membackup ke sana.
Jadi pada tahun pertama ini adalah membangun infrastruktur dasarnya.
Membangun kebutuhan fasilitas pemerintahannya.
Baru ketika sudah mulai ada pemindahan kementerian dan sebagainya.
Ada kebutuhan lain.
Nah, di situ baru aspek-aspek tumbuh.
Nah, baru yang kedua, kita kan tidak melihat dari APBN saja.
Bagaimana kontribusi dari pemerintah daerah loh.
Teman-teman daerah mungkin bisa membackup dalam konteks untuk mendukung utilitas dan fasilitas yang mendukung kawasan sekitarnya.
Jangan sampai jomplang loh.
Kita tiba-tiba di istana, tiba-tiba masih ada perkampungan.
Istilahnya kawasan penyangga.
Kawasan penyangga. Ini sangat penting. Ini bagian yang tidak terpisahkan.
Karena misalnya kalau kita sekarang ke Kecamatan Sepaku.
Itu kan masih kawasan rural banget.
Jadi jangan sampai ini, mohon maaf ya.
Ini kalau kita buat sebuah konteks.
Kota ini didesain untuk masyarakat yang sudah post modernis.
Sementara masyarakat kita ada yang tradisional, modern, dan postmodernis.
Jadi ketika nanti ini kota jadi.
Maka bukan hanya fisiknya.
Warga sekitar pun juga harus kita persiapkan.
Nah, anggaran anggaran untuk pembinaan masyarakat supaya tidak ada kesenjangan.
Itu juga perlu kita dorong dari pemerintah daerah.
Karena gagasan ini adalah gagasan besar.
Simboliknya simbolik negara.

Kepentingan utamanya adalah jangan sampai berhenti di tengah jalan.
Itu sangat penting sekali itu.
Sekarang saya nanya deh yang punya desain.
Rela dikompromikan seberapa banyak?
Gitu aja.
harus rela ya

Jangan hilang gagasannya. Sekarang gini, Kan ini kan sebenarnya adalah satu desain yang datang dari sayembara gagasan desain. Nggak boleh.
Artinya ini adalah satu visi atau cita cita yang mau diwujudkan.
Dengan beberapa prinsip yang mau dipakai untuk ke sana.
Artinya dia tidak mengunci.
Nah, artinya pada saat kita berpikir atau bicara soal urban design atau master plan.
Itu sesuatu yang sifatnya kerangka.
Kita sudah masukkan semua prinsip prinsipnya.
Dan untuk desainnya yaitu bukan lagi masalah negosiasi atau apa.
Tapi memang pada saat dia berjalan.
Seiring dengan kelembagaan.
Seiring dengan studi-studi yang lebih lanjut.
ingat masih banyak studi yang perlu dilakukan loh
Ini masih awal sekali ya.
Masih awal sekali.
Seiring dengan itu pasti akan disesuaikan ya.
Jadi ya terus terang Pak Ya sendiri pasti sudah pengalaman juga.
Ya bersama dengan saya dan Sibarani juga.
Kita pada saat kita mendesain yang gambar awal dengan apa yang terjadi di lapangan itu.
Biasanya akan ada adjustment.
Sesuatu yang sangat normal.
Jadi bukannya tidak mungkin dan terus terang memang harus didukung oleh studi lanjutan yang lebih detail.
Nah, jadi menurut saya ya terus terang tidak usah khawatir.
Karena semua adjustment ini, perubahan ini adalah sesuatu yang disesuaikan dengan kondisi yang nanti berjalan ke sana.
Supaya dia tetap menjadi secara ide menjadi ideal.
1, 2, 3 tadi kalau menurut saya ada masing-masing mempunyai kekuatan, potensi-potensi positifnya di mana.
Ya kan mungkin juga ada kelemahannya.
Nah, yang potensi positif positif ini akan coba kita kumpulkan.
Nah, inilah yang menarik yang mungkin bisa kita kolaborasikan.
Nah, inilah yang nanti mungkin kita wujudkan.
Nah, ini masing-masing dari tiga tadi letaknya juga beda-beda, Mbak.
Ada yang sepaku, ada yang sepaku geser dikit, ada yang agak tinggi.
Nah, ini kan juga menarik kan.
Sebenarnya tempatnya ada di mana gitu ya.
Tempatnya ada di mana? Mungkin nanti kita bisa kompromikan.
Besok tanggal 27 kita akan ketemu bersama-sama ya di kantor PUPR untuk mendiskusikan ini.
Kemudian setelah itu kita akan ajak nih tiga terbaik ini nanti di.
Apakah ada tim gabungan di antara
Ada, mungkin nanti akan ada tim gabungan ya, nanti bentuknya seperti apa, nanti coba kita lihat dulu.
Dan sebelumnya mungkin nanti juga Presiden RI Pak Jokowi juga akan mengundang.
Siap-siap ya, nanti kita undang terus kita mungkin diskusi.
Harus siap ya.
Kan merupakan bagian dari perancangan ini. Ya.
Nah begini, ini menarik.
Jadi sebaik apa pun desain, maka kita harus memperhatikan daya dukung kawasan.
Kan kita harus tahu detail tentang kekuatan kapasitas dari kondisi lahannya.
Ini bagaimana kekuatan bangunan.
Jadi desainnya besar, megah, ketinggian bangunan sekian, tahu-tahu daya dukung kuat. Tidak bagus. Itu.
Kemudian ini kontur perbukitan.
Kalau dalam konsep ini flat, datar, padahal kan berbukit-bukit.
Nah, bukit kontur yang seperti itu menjadi kekuatan di tadi ya.
Apakah dilawan atau Direspon. direspon. Ya.
Jadi betul-betul kekuatan alam ini bukan harus dihilangkan.
Justru menjadi unsur penguat sebagai bagian yang tidak terpisahkan.
Jadi ibaratnya begini.
Kan kita punya kota.
Kota pegunungan, kota pantai, kota dataran.
Nah, ini mau kita namakan kota.
Nah, ini yang menarik nih sebenarnya. Nah,
Dari sisi topografi, kita pun sadar bahwa ini sebenarnya di topografi yang berbeda-beda.
Dekat dengan danau itu yang rendah, mulai naik ke atas, mulai terus menaik ke atas.
Sampai daerah sekitar istana itu yang sudah agak tinggi.
Jadi kita bayangkan sebagai satu kota nih Pak Yayat, Bu Diana.
Kita bisa mengalami mulai dari gunung, hutan, laut dalam satu wilayah.
Dan dalam satu apa namanya, satu segmen yang tidak terlalu jauh.
Ini menurut kami adalah salah satu potensi yang terus terang di Indonesia belum banyak ya.
Yang dengan sengaja direncanakan.
Nah, ini adalah juga salah satu konsep yang membuat kita semakin sadar inilah Indonesia.
Punya gunung, punya hutan, punya air, punya laut. Gitu.
Itu juga menjadi bagian dari bagaimana kita merespon terhadap topografi.
Nah, ini menarik juga kan, kita belajar dari Yogyakarta itu.
Merapi, Tugu sama Laut Selatan.
Harmoni ketiga itu kan menjadi sebuah poros.
Ini juga belajar ada poros utama dari pusat pemerintahannya di perbukitan misalnya.
Sampai ke danau ya. Sampai ke danaunya.
Bahkan secara lebih luas sebenarnya ini adalah poros kalau kita boleh bilang secara filosofi nih Pak Yayat ya.
Jadi poros antara alam, manusia dengan yang sang pencipta.
Jadi ini adalah satu keseimbangan yang sifatnya.
Tri Hita Karana ya.
Memang selalu tripartit, ada trias politika.
Nah, itu harus seimbang semuanya ya, dengan seimbang itu.
Menciptakan keindahan.
Itulah yang harus distudi lebih lanjut dan memang dibuatkan, dipastikan bahwa prinsip ini harus berjalan.
keseimbangan itu yang penting
Oke, masih panjang perjalanan ini, kita lihat seperti apa.
Tapi sudah dimajukan rencana groundbreaking jadi 2025.
Kita lihat semoga.
Akhir 2020.
ingat ingat lu tinggal empat tahun lagi
2024 itu 4 tahun nggak kerasa loh. Iya, betul.
Sekarang berikutnya adalah tinggal soal rancangan undang-undang.
Di DPR, proses-proses munculnya ketetapan hukum dan juga anggaran.
Kita lihat seperti apa nantinya.
Terima kasih Kang Yayat sudah berbincang.
Mas Angga, terima kasih.
Selamat untuk teman-teman.
Dan Bu Diana terima kasih banyak.
Setelah jeda kami hadirkan informasi soal fenomena gerhana matahari cincin terlihat di sejumlah wilayah di Indonesia.
Setelah jeda informasi.